Masalah kejiwaan ternyata bisa menimpa anak-anak yang bersumber dari pemakaian gawai yang berlebihan.
Data dari Rumah Sakit Jiwa Provinsi Jawa Barat, lebih dari 50 anak di Kota Bandung dikategorikan mengalami ODMK atau orang dengan masalah kejiwaan.
Butuh perjuangan ekstra keras untuk membuat buah hati terlepas dari gawai.
Itulah yang dialami Nadia yang harus memutar otak agar putra semata wayangnya tidak lagi kecanduan gawai.
Menurut Nadia, perkenalan putranya dengan gawai terjadi sejak masih berumur 1 tahun.
Dari awalnya menonton konten video anak di YouTube, lama-kelamaan putranya mulai kecanduan bermain game dari pagi hingga malam hari.
Sejumlah efek negatif dari bermain gawai tanpa henti pun dirasakan oleh sang putra.
Irfan itu dia memang sempat terganggu motorik halusnya. Yang kedua dia mengalami
Speech delay.
Sampai umur 7 tahun pun dia bahasanya juga, bicaranya juga memang masih amburadul ya, tidak pada usianya gitu.
Terus kebetulan juga yang memang yang jadi perhatian buat aku itu dia jadi korban bully.
Nah, kenapa? Karena dia kurang bersosialisasi dengan usianya waktu saat itu di sekolah.
Berdasarkan data dari Rumah Sakit Jiwa Kota Bandung hingga Oktober 2019,
Pihak rumah sakit jiwa menerima 81 kunjungan pasien anak dengan permasalahan kecanduan gawai yang berlebihan.
Dalam melakukan diagnosa butuh waktu 1 tahun untuk melakukan observasi pada anak.
Untuk melihat setidaknya 5 gejala dari 11 gejala yang diteliti.
Rasa tidak nyamannya, jadi dia.
Pakai game.
Kemudian.
Dia juga pemakaian game itu sudah tidak proporsional, artinya dia lebih mementingkan main gamenya daripada dia melakukan aktivitas bermanfaat lainnya. Oke.
Kalau tidak main game, itu bisa membuat dia cemas.
Peran orang tua sangat besar untuk mengantisipasi anak mengalami internet gaming disorder karena penggunaan gawai ada di lingkungan keluarga.
eee.
Kembali lagi hubungan antar teman dan hubungan dari keluarga juga terhadap orang tua terhadap anaknya.
Sehingga kalau pengawasan seperti itu melekat, kalau ada mereka ada suatu kelainan, sehingga lebih cepat terdeteksi.

orang tua disarankan memberikan waktu penggunaan game
Memberikan waktu penggunaan gawai pada anak sebaiknya 2 jam per hari.
Selain itu, anak bisa diarahkan untuk membaca, bermain, dan bereksplorasi di luar rumah.
Sehingga tumbuh kembang anak tetap optimal.
Tim Liputan, CNN Indonesia.